Nah, itu bisa di note tuh ya Iqbal ya tadi ya untuk teman-teman di rumah yang pengen lebih terlihat gaya di tahun 2020.
Nah, sebelumnya nih, seperti yang kita katakan tadi, di segmen ini kita kedatangan seorang narasumber milenial yang punya sederet prestasi.
Nah, selamat malam Mbak Dinda Puspitasari.
Selamat malam, Adinda. Ini apa kabar ini?
Mungkin banyak yang sudah mengenal siapa sosok Dinda Puspitasari ini.
Apalagi kalau misalnya ngikutin Instagramnya atau YouTube-nya, pasti udah tahu dong kalau misalnya udah ada sketsa-sketsa begitu yang berhubungan dengan fashion, Itu pasti Dinda Puspitasari. Pasti nih.
Nah, ini berbicara soal fashion sendiri. Ini kan orang-orang selalu bertanya-tanya, ini sebenarnya fashion style, apa namanya, ilustrator sama fashion design itu apa sih bedanya?
Sebenarnya agak beda ya. Kalau aku kan fashion illustrator. Kalau aku outputnya memang bikin visual.
Visualnya ilustrasi, tapi memang subjek yang aku suka tuh fashion.
Fashion designer selain bikin visualnya, mereka bertanggung jawab untuk bikin jadi actual clothes-nya gitu.
Nah, kalau aku memang senang bikin visual yang warna-warni, tapi yang mostly perempuan yang stylish itu benar-benar yang aku suka sih.
Jadi kamu yang bikin pattern buat bajunya?
Pattern untuk di print di baju, iya.
Bukan pattern untuk menjahit baju.
Jadi kamu misalnya kamu yang desain nih buat polkadot polkadot.
Saya juga sebenarnya sebelum-sebelumnya itu jarang mendengar, lebih ke fashion stylist atau apa begitu.
Nah, ini sebenarnya dari mana sih backgroundnya kok bisa tiba-tiba?
Kalau saya tidak salah juga Anda ini juga ya, apa namanya, dulu sempat bekerja di bidang advertising ya?
Aku dulu lulus kuliah, kuliahnya advertising.
Terus sempat kerja di advertising agency selama 3 tahun.
Tapi juga switching.
Ada PR, ada agency, ada digital.
Terus, tapi memang aku suka gambar.
Jadi semuanya otodidak.
Terus one day aku memutuskan untuk oke, cobain aja freelance.
Punya karir di ilustrasi.
Agak susah awalnya.
Karena masih belajar.
Akhirnya aku balik lagi kerja untuk nyiapin semua persiapan finansial untuk bisa freelance.
Baru di tahun 2015 aku full time.
Full time ilustrasi sampai sekarang.
Nah, ini kan lagi zamannya digitalisasi.
Ini ada pengaruh besar nggak dari sosial media untuk karirnya?
Bisa dibilang klien aku sebagian besar datang dari Instagram.
Kalau besar di Instagram aku lihat nih followersnya udah banyak loh.
seribu orang gitu
Kalau melihat dari ini kita lihat di sini desain-desain yang itu.
Apakah ada memang ada khusus untuk lebih ke arah mana?
Kah?
Dari gaya dari Mbak Dinda sendiri dalam hal fashion ini?
Karena fashion memang hal yang aku sangat suka.
Jadi naturally memang yang aku gambar tuh fashion.
Motivasinya lebih ke mana ini?
Lebih ke apa istilahnya, untuk lebih ke baju-baju atau ke barang.
Karena aku itu dapat influence dari mama aku.
Dia kan fashionable banget kalau mamaku ya.
Tapi dia outputnya adalah menjahit baju.
Kalau aku outputnya jadi lebih ke bikin ilustrasi.
Tapi sebelumnya ini apakah jadi salah satu resolusi?
Sebelumnya mungkin bekerja di bidang advertising.
Terus tiba-tiba bagaimana ini bisa tiba-tiba merubah itu semua?
Tiba-tiba lebih memilih untuk menjadi seorang ilustrator?
Awalnya aku bingung mau ke mana.
Cuma yang pasti itu aku nggak suka kerja kantoran.
Karena aku gampang bosen gitu.
Jadi awalnya pun aku resign mau jadi entrepreneur.
Aku mau jualan baju.
Aku mau desain baju sendiri.
Tapi ternyata pas pertama kali resign.
Itu malah dapat project ilustrasi pertama untuk bikin buku.
Itu bukunya Dian Pelangi.
Waktu tahun 2014 ya atau 2013.
Dari situ mulai melihat bahwa oh, sebenarnya apa yang aku sudah suka ini bisa dijadiin karir.
Jadi aku mulai mencari-cari jalannya gimana.
Tapi awalnya juga memang cuma ilustrasi aja, illustrator aja.
Lama-kelamaan aku mikir, kayaknya aku harus nge-branding diriku sendiri deh.
Jadi aku, ya udahlah, aku jadi fashion illustrator.
Memang itu yang aku suka.
Kita tahu nih ya, Mbak Dinda sendiri ini itu punya 3 buku ya.
Kerja sama sama Dian Arikasari.
Ya, sebenarnya udah keempat.
Oh, udah keempat.
Oh, udah keempat.
Itu gimana tuh ceritanya bisa bikin buku?
Sebenarnya awalnya aku bikin buku Taylor Swift Style Essentials dulu.
Itu aku diajak sama publisher.
Mereka melihat tulisan aku di blog.
Karena memang aku seneng nge-layout.
Menggambar di blog aku.
Mereka minta aku untuk bikin konten yang sama dalam bentuk buku.
Pada saat itu untuk bukunya Taylor Swift.
Nah, selesai bukunya jadi, aku kirim ke teman aku, Dian Nurikasari.
Pada saat itu kita belum deket-deket banget.
Terus malah dia ngajak aku bikin buku.
Terus aku mengajak dia untuk ketemu dengan publisher aku.
Ya udah kita bikin buku iseng aja.
Bukunya iseng, tapi ternyata terjual sampai lebih dari 100 ribu kopi sih sekarang.
Jadi kita senang sekali.
Waduh, pastinya sudah 4 buku tentunya.
Apalagi menurut informasi memang juga apa namanya, waktu pertama kali buku pertama itu di expose, dipublish.
Itu sampai ribuan kopi ya kalau.
Iya, itu bukunya sama sekali kita nggak ngira.
Karena benar-benar iseng aja sih.
Pertama kali kejual langsung 3.000 kopi.
Sampai sekarang kita 17 kali reprint.
Cetak ulang dan udah kejual lebih dari 100 ribu kopi.
Jadi mega bestseller book. Wow.
Tapi ini ada yang ke distract sama saya.
Kalau misalnya Anda melihat ke belakang ini, di belakang kita ini ada suasana di Bundaran Hotel Indonesia ya.
Ini sudah jam berapa ini?
Sudah jam 22 lewat 23 menit.
Otomatis tinggal 1,5 jam lagi kita akan menyambut tahun baru khususnya untuk wilayah Indonesia Barat.
Nah, ini berbicara soal tahun baru ini.
Kalau Dinda sendiri biasanya kalau misalnya tahun baru itu ke mana?
Apa ke Bundaran HI juga ini lagi Dulu.
Lagi. Iya, pernah ya. Pernah ya? Pernah.
Sekarang udah di rumah ya sama keluarga sih.
Berarti nggak sama teman-teman gitu?
Enggak, udah ada masanya ya dulu ya.
Tapi pernah nggak ke Bundaran HI atau ke acara-acara yang memang digelar oleh Pemprov DKI?
Pernah, waktu beberapa tahun yang lalu sih.
Kayak lebih dari 3 tahunan.
Ke mana tuh? Ke HI.
Rame banget, seru sih.
Aku anaknya senengnya yang agak-agak lebih kalem.
Sama seperti saya, biasanya agak-agak susah kalau misalnya.
Soalnya bukan.
Apa-apa, biasanya kalau udah rame begini banyak copetnya.
Itu yang kita takutin.
Tapi kan ada keamanannya banyak banget tadi. Iya.
Makanya kita harus menjaga diri masing-masing ya.
Tapi kalau misalnya kita lihat lagi di gambar ini.
Biasanya nanti akan ada kembang api begitu yang dinyalakan oleh Pemprov DKI.
Maupun masyarakat yang ada di sana.
Itu bisa dilihat tuh.
Itu di patung selamat datangnya itu udah ada apa? Lampu-lampu. Lampu-lampu.
Inilah suasana untuk di Bundaran Hotel Indonesia saat ini.
Di mana tinggal 1 jam 34 menit lagi kita akan berganti tahun menuju tahun.
Nah, ini kalau misalnya berbicara soal resolusi sendiri untuk Dinda sendiri.
untuk tahun dua ribu dua puluh akan seperti apa
Apa ini resolusinya? Kalau aku rencananya malah mau lebih santai.
Oh, lebih santai.
Mementingkan kesehatan diri mentally. Emang gimana?
Ini belum sehat.
Gini ya, kalau freelance kan agak-agak stres.
Kenapa tuh stres?
Karena tadi bilang nggak suka kantoran. Iya, karena kita Iya.
Banyak juggling projectnya.
Terus kan kita jadi lebih mikir ke depannya mau ngapain.
Terus ada klien apa.
Opportunities juga nggak semuanya positif kan.
Terkadang malah itu distracting kita gitu.
Untuk mengerjakan itu semua kan aku sendirian tadinya, jadi lumayan kurang sehat gitu.
Jadi di tahun 2019 ini aku mencoba beresin supaya nggak terlalu tertekan.
Nggak terlalu stres.
Aku banyak ambil day off.
Tadinya aku mikir tidur tuh buang-buang waktu gitu.
Jadi tahun ini udah nggak ada pikiran kayak gitu.
Jadi tahun depan aku mau lebih santai lagi.
Lebih istirahat ya.
Jadi harus diingat ya, tidur itu Penting. Penting.
Dulu aku kalau tidur di atas jam 3, bangun lagi jam 7 pagi.
Kalau saya justru kebanyakan tidur begitu ya.
Justru kurang produktif.
Cuma harus olahraga biar sehat.
Makanya bagi teman-teman.
Yang mungkin yang milenial segala macam yang masih muda-muda.
Ataupun yang sudah dewasa begitu, sudah berumur.
Ada baiknya kita mencontoh nih seorang Dinda begitu ya.
Bagaimana caranya supaya bisa lebih berprestasi lagi di tahun selanjutnya.
Lebih sehat physically dan mentally.
Ya, tapi kalau berbicara soal fashion sendiri ini.
Kalau Dinda melihat untuk ke depannya seperti apa?
Ini kan tentunya semakin banyak orang orang yang berkecimpung di dunia fashion dan lain sebagainya.
Nah, Dinda sendiri seperti apa?
Menurut aku local scene fashion di Indonesia sangat menarik ya.
Udah semakin banyak variasinya dan stylenya juga semakin banyak.
Nggak cuma monoton aja gitu.
Jauh lebih menarik dibanding beberapa tahun lalu pas aku masih jauh lebih muda lagi gitu sih. Gitu. Nih.
Ngomong-ngomong fashion di Indonesia, ini kan fashion di Indonesia ini udah mulai mengenal yang namanya sustainable fashion.
Menurut Dinda sendiri itu gimana?
Sangat menarik, tapi aku berharap itu bukan cuma gimmick marketing sih.
Jadi harus diperhatiin juga dari manufacturersnya, apakah mereka beneran sustainable kah?
Apakah mereka well paid?
Apakah serat kain yang dipakai itu memang benar-benar naturally atau organik.
Nggak cuma dijual judulnya, tapi packingnya masih pakai plastik, excessive bubble wraps, kayak gitu-gitu.
Benar-benar mesti diperhatiin.
Tapi memang kita sebagai masyarakat Indonesia udah bisa menerima apa namanya bahan-bahan seperti itu ya.
Sebenarnya sih bisa sih.
Cuma memang kita nggak terbiasa simpelnya.
Kita nggak terbiasa menerima paket tanpa plastik.
Apalagi sampai sekarang ini.
Biasanya pastinya mana udah nggak menyediakan lagi gitu.
Apalagi sekarang plastik berbayar juga ya. Naik pitam tuh jadinya. Heeh. Iya. Banyak.
Yang jadi mempermasalahkan itu.
Padahal kalau dipikir-pikir lagi, kalau memang packingnya memang benar, ya nggak akan celaka juga barangnya gitu.
Nah, dari tadi ini kita sudah mencoba-coba ini dari gadgetnya.
Ya, gadget, gadget. Agak buta teknologi nih.
Gitu ya, jadi malu.
Dong. 2020.

Itu resolusi yang bagus untuk kamu ya. 2020.
saya doain semoga dua ribu dua puluh tercapai
Dida tadi udah siap-siap.
Udah mencoba-coba bagaimana cara membuat ilustrasi begitu dengan menggunakan gadgetnya ini.
Tapi kita harus lomba sama dia.
Oh, harus lomba.
Jadi kalau misalnya Anda menyimak YouTube-nya begitu,
Ada cara untuk membuat wajah seseorang gitu.
Dengan terlihat natural begitu.
Saya sebenarnya nggak bisa menggambar orang begitu.
tapi kalau misalnya menggambar pemandangan saya juara satu
Aku tahu kamu gambar.
Gunung, gunung, matahari, sama sawah. Iya, iya, itu
Kelebihan saya, tapi bagus loh.
Coba Mbak Dina dulu kita lihat bagaimana cara membuat ilustrasinya itu.
Kan pasti penasaran.
Apa namanya? Ilustrasi.
Ilustrasinya seperti apa sih?
Apalagi dia kan gambarnya di gadget gitu.
Ada di belakang sini.
Oh, ada di sini ya.
Gimana? Biasanya pakai aplikasi yang memang sudah ada di ini ya.
Kalau untuk klien biasa aku gambar pakai aplikasi namanya Procreate ini.
Terus pakai ada pennya kayak gini.
Terus aku langsung mulai gambar aja sih.
Aku bikin di sini bikin macam-macam.
Ada bikin gift buat di Instagram.
Gift ya di situ ya?
Oh, keren juga.
Apa sih yang harus kita lakukan pertama kali kalau misalnya seperti saya nih?
Gimana cara membuat ilustrasi, apa yang membuat kita biasanya kan ada yang kepala dulu, tangan dulu.
Ini kita mau gambar portrait atau mau full body?
Nanti kita yang potret ya, lomba ya.
Kalau full body sebenarnya simple sih.
Tarik garis dulu.
Biasanya aku tarik langsung ada garis untuk kepala, pundak, terus bagi tiga lagi.
Ini untuk hips, knees, sama ini terlalu besar.
Oh, bisa di-adjust ya di situ ya. Sama
Ini tadi kan shoulders, ini ada hips, ini knees, sama ini nanti ada ankles.
Oh, itu ankle saya di situ.
Sebenarnya balik lagi ya.
Aku otodidak, jadi aku kalau belajar kayak gini mungkin tidak sesuai dengan teman-teman yang sekolah.
Jadi terus di sini langsung garis kepala.
Ini basicnya banget ya.
Garis bantu itu cukup penting ya.
Garis bawah itu penting.
Supaya lebih simetris dan lain sebagainya.
Mungkin teman-teman bingung, di sini aku ada gambar circles kayak gini tuh apa?
Join tuh apa sih namanya?
Sendinya jadi kita tahu kalau itu tuh tulangnya bisa gerak-gerak.
Sendi itu ada di bagian sini, terus nanti juga.
Tangan manusia kita nggak terlalu nempel.
Mungkin banyak teman-teman yang mau memulai gambar langsung mikir, aduh gambarnya jelek.
Ya emang jelek, ini juga jelek aku gambarnya gitu.
Mungkin bisa dilihat, nah ini, wah.
Ini gambar aku ya. Monas nih. Oh my God.
Ternyata hasilnya seperti ini.
Ini kok jadi seperti Mbak Sarah Ariyanti nih.
Keren banget ya.
Saya juga mau dong.
Saya juga mau dong.
oh ini lagi dibikin ini
lagi dibikin ini